Saudara, untuk mengantisipasi lonjakan pasien DBD di Kota Depok,
RSUD Kota Depok menyiapkan 236 tempat tidur.
Hingga kini ada puluhan pasien DBD yang sedang menjalani perawatan di RSUD Kota Depok.
Penderita DBD di Kota Depok mengalami peningkatan hingga 100% pada bulan Maret.
Dengan jumlah mencapai 723 pasien.
Sedangkan yang menjalani perawatan di RSUD Kota Depok ada 27 pasien.
Untuk mengantisipasi lonjakan pasien DPD, pihak RSUD telah menyiapkan 236 tempat tidur.
Pihak RSUD akan merujuk pasien ke rumah sakit lain yang ada di Kota Depok.
Trennya dari awal tahun ini kurvanya meningkat ya.
Dari Januari, Februari, Maret, dan pertengahan April ini.
Seperti itu. Alhamdulillah saat ini masih mencukupi kebutuhan kamar rawat inapnya.
Untuk masyarakat Kota Depok.
Apabila kita tidak dapat memenuhi kebutuhan rawat inap,
Kita di sini ada, tentunya ada banyak ya rumah sakit di sekitar Depok.
Peningkatan kasus DBD di Indonesia juga jadi perhatian khusus.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Sandiaga Uno mengimbau agar DPD dapat ditangani.
Secara tuntas agar tidak semakin meluas.
Sandi juga berharap peningkatan DBD tidak sampai mempengaruhi pariwisata di tanah air.
Mohon berhati-hati karena DBD ini kasusnya meningkat sekali, beberapa anggota keluarga saya.
Juga di Jakarta dan di Bali terkenal.
Jadi ini harus kita tangani secara totalitas supaya tidak semakin menyebar.
Mudah-mudahan tidak berdampak kepada pariwisata di Bali dan di Indonesia.